Kita kembali ke sidang MK kepada Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Hakim MK Arief Hidayat mempertanyakan soal Presiden Jokowi yang bagi-bagi bansos.
Di depan istana maupun saat kunjungan ke berbagai daerah.
Hakim Konstitusi Arief Hidayat bilang.
Ia mempertanyakan penyaluran bansos selama masa kampanye Pilpres.
Salah satunya dipertanyakan oleh pemohon.
Dua, Arief menanyai Mensos, bansos apa dan dari mana?
Yang dibagikan Presiden saat keliling daerah selama masa kampanye.
Risma menjawab bansos yang disalurkan kementeriannya hanya dalam bentuk uang.
Dan transfer bukan barang.
Kemudian di Menteri para Ibu Menteri Sosial.
Presiden pada waktu bagi-bagi bantuan sosial di depan istana.
Presiden pada waktu keliling kemarin dipertanyakan oleh teman-teman dari pemohon dua.
Presiden keliling ke berbagai daerah.
Melakukan kunjungan-kunjungan daerah pas kebetulan itu di waktu kampanye.
Sehingga menimbulkan sakwasangka dan saling curiga.
Saling fitnah di antara kita anak bangsa.
Nah, itu menggunakan bansos apa, di mana, dari mana itu?
Bahwa bansos di Kementerian Sosial itu bentuknya cash transfer.
Jadi tidak ada dalam bentuk natura atau barang.
Jadi semua transfer ke rekening penerima manfaat 100%.
Kecuali respon kasus, jadi ada yang sakit.